Be. Ah. Kalau beginian doang mah.
Ini buat kamu dari Tisna.
John, lo tahu artinya ngimpi nginjek ular gak?
Nggak tahu. Emang kenapa?
Kata Ojak, gue bakal kena sial. Tapi gue beruntung terus.
Terus kata Pok Mumun, gue bakal nikah. Tapi kata Babe barusan, gue bakal apes.
Kalau kata Tisna,
Orangnya belum balik.
Tadi arah ke sana ada penumpang, orangnya cantik. Namanya.
Bukan, ngomongnya begini. Arah rojek, Neng Ani.
Arahnya ke mana, John?
Salah apa ya ngomongnya?
Ih, kok tumben Kang Tisna diem aja?
Iya, saya lagi sedih.
Ih, lagi sedih kenapa?
Ceritanya panjang. Neng Ani mau dengerin?
Ih, gak usah deh.
Aku mau pergi dulu ngambil jahitan.
Orangnya belum pulang.
Tadi aja di pangkalan ada.
Lo kagak percaya sama gua?
Heh, jangan main pergi aja lu.
Jangan-jangan omongan Babe bener.
Anterin gua ke parkiran.
Nganterin makanannya si Udin.
Kagak ngojek lo?
Kagak dibawa ke bengkel.
Kagak punya duit lu.
Lu kemarin kagak?
Lu kagak punya jawaban yang lain?
Kalau beginian doang mah.
Emang Babe beneran ngerti?

Sama busi doang.
Ngerti kagak lu?
Keras banget, Jak.
Coba dah lu buka. Selamat siang.
Gitu, Mas. Ngantuk ya? Keras banget ya.
Udah deh, ya.
Abang bawa ke bengkel aja dah.
Ya udah, Tati minjem duit ya ke emak.
Lu mau ke rumah malu, Tat?
Yaudah, gue ikut ya.
Jak, lu kan mau ke bengkel.
Udah, sekalian aja pasang di sono.
Ayo, kan mau ke rumah malu.
Si bos sedang pergi sebentar.
Nya ada perlu?
Ya udah, gua nitip ini aja.
Terima kasihnya.
Bukan buat elu, tapi buat si Udin.
lu kok alhamdulillah
Kalau Bos Udin yang makan, biar sehat.
Assalamualaikum.
Mau ke mana?
Pengajian be. Lu gak.
Ngapain kemarin?
Kagak ditanya? Kan gua duluan yang nyapa.
Oh, seperti itu.
Ya udah, Babe mau ngapain kemari?
Ini nganterin anak lu.
Tati mau minjem uang, Mak.
Minjem uang? Buat apaan?
Buat benerin motornya Bang Ojak.
Tat, lu mau minjem duit mak lu?
Tahu gitu kan bisa gue pinjemin tadi.
Makasih, Neng Ani.
Neng Ani mau balik lagi.
Mau saya tungguin aja?
Ih, apaan sih? Gak usah deh.
Ih, usah dong.
Ih, apaan sih? Kang Tisna lucu deh.
Saya pergi dulu atuh ya.
Laki lo mah ada-ada aja masalahnya.
Mak bingung mikirin dia.
Mak gak usah bingung mikirin Bang Ojak.
Kan Bang Ojak suaminya Tati.
Yaudah, Tati pulang dulu ya.
Gua di sini aja.
Mau nemenin emak lo ke pengajian.